Kalian nggak percaya kan sama semua omong kosong ini?
Mama juga gak percaya kan aku ngelakuin itu.
Aku tuh gak bersalah.
Aku nggak salah.
Mereka yang salah udah.
Gak adil buat aku, sayang.
Ini gak adil.
Ini gak adil, sayang.
Tolong bantuin aku dong.
Kamu jangan diem aja.
Udah cukup dramanya ya.
Harusnya kamu tuh bersyukur.
Masih bisa belajar.
Menjadi tahanan rumah.
Sebelum kamu menjadi.
Tahanan selamanya di sini.
kira kira musuh olivia tau gak itu kapan ya kejadiannya
Tahun 2017.
Gini aja deh Bu Andin, saya tanya lagi ke tante saya ya untuk saya pastiin.
Nanti saya update lagi ke Bu Andin.
Iya, boleh. Terima kasih banyak ya, Miss.
Oh ya, ini tadi saya udah catat nomor saya.
Miss, kalau misalkan sudah mendapatkan info yang terbaru, tolong telepon saya ya. Ya.
Ya, oke, nanti saya simpan nomornya. Kalau gitu saya permisi duluan, Bu Andin.
Pak Nino, seperti yang dijelaskan sama Pak Wahyu.
Saya akan berjaga di sini selama Ibu Elsa jadi tahanan rumah.
Kalau Bapak perlu apa-apa, silahkan hubungin saya atau nanti ada ibu saya di sini.
Baik, Pak, saya akan jaga di luar.
Silakan bawa masuk Bu Elsa dan tolong bantu menjaganya.
No, kenapa ada Pak Polisi di sini? Ada apa lagi nih? Hah?
Ma, Elsa sekarang menjadi tahanan rumah.
Sampai penyelidikan dari pihak kepolisian selesai.
Untuk sementara kita harus jaga Elsa tetap di rumah.
Ya, Mama mengerti.
Kalau gitu kita permisi, kita masuk, Pak.
Pak Ahmad, untuk sementara Bapak tugas di sini.
Kami akan kembali kantor.
Apabila ada sesuatu yang perlu disampaikan, langsung koordinasi.
Pak Iman, kita kembali.
Kenapa di depan rumah Elsa ada polisi yang jaga ya?
Apa sekarang status Elsa jadi tahanan rumah?
Sekarang Elsa jadi tahanan rumah.
tamu anakbre akun kedaa mengembangkan wifi
tidak ada keduduk paham dua ribu delapan belas yang bakal masuk ke rumah elsa ya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu udah sehat?
Alhamdulillah, Pak, aku sudah membaik sekarang.
Pak, aku tuh udah dengar soal.
Papa gimana? Papa baik-baik aja kan?
Ini pasti berat buat kita semua, Pak.
Tapi aku mau kalau mama itu juga bisa cepat keluar dari penjara.
Memang ini rasanya berat buat Papa.
Sekarang papa di mana?
Papa di rumah?
Aku ke sana ya, Pak ya. Tunggu aku ya.
Ketemu di rumah ya, Nak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian nggak percaya kan sama semua omong kosong ini?
Mama juga nggak percaya kan aku ngelakuin itu.
Aku tuh gak bersalah.
Mereka yang salah udah jadiin aku tahanan, sayang.
Keterangan yang mereka dengar itu semua palsu, sayang.
Itu sengaja dibuat untuk menyudutkan ke aku.

Sayang, kamu jangan diem aja dong, sayang.
Mama juga gak mau kan cucu mama lahir di penjara?
Sudah terlalu lama, Elsa.
Aku bahkan sampai nggak tahu lagi.
Ucapan apa yang keluar dari mulut kamu yang bisa dipercaya?
Sama seperti aku.
Ngikutin alur penyelidikan kepolisian.
Jangan bikin semuanya tambah rumit.
Kamu harus percaya sama aku.
Mereka nggak akan nemuin bukti apa-apa.
Karena semua keterangannya itu palsu.
Lihat aja nanti ya.
Mereka nggak akan nemuin apa-apa.
Karena aku nggak bersalah.
Kalau memang kamu tidak bersalah.
Gak perlu drama.
Tinggal ikutin aja.

Kamu jangan kayak gitu dong.
Nino, aku butuh bantuan kamu, Nino.
Jangan kayak begini.
Kamu dengerin apa kata Nino?
Kalau kamu nggak bersalah ya udah.
Gak usah khawatir.
gue gak salah
aku gak salah
Salah.
Aku.
aku gak salah
aku gak salah
aku gak salah
aku gak salah
aku gak salah kenapa semua gak ada yang percaya sama aku

Salah.
aku gak salah
aku gak salah
aku gak salah
Mama langsung mau jalan lagi ya ke rumah opa.
Kamu sama Encus.
Nanti langsung makan, terus mandi, terus bobok ya.
Aku nggak boleh ikut?
Kan aku mau ketemu Opa Surya.